Kita masih bicara mengenai Pilkada serentak 2018.
Di mana beberapa waktu yang lalu.
Partai Golkar baru saja mengumumkan.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Yang secara resmi diusung di Jawa Barat.
Kira-kira siapa yang akan menjadi gubernurnya?
Siapa yang akan jadi calon wakil gubernurnya?
Kita sudah terhubung dengan duet 2D di Pilkada Jawa Barat.
Selamat malam bapak-bapak.
Saya mau konfirmasinya ini.
Siapa yang jadi gubernur, siapa yang jadi wakil gubernurnya ini?
Ini suka bingung ini.
Alhamdulillah sudah diputuskan oleh Partai Golkar dan Demokrat.
Ini pertimbangannya apa?
Kang Deddy Miswar, kenapa kemudian
Akang Deddy Miswar yang dicalonkan Partai Demokrat.
Yang notabene-nya ini.
Ya kan partainya lebih kecil suaranya dari Partai Golkar.
Sementara Kang Deddy redo-redo saja Kang ya.
Kalau misalnya partai yang pengusungnya lebih kecil.
Misalnya Demokrat itu jadi calon gubernurnya.
Saya mau tanya ini ke Akang berdua.
Ya, yang pertama kan sejak awal itu.
Prinsip dasar saya itu adalah prinsip dasar pengabdian.
Karena prinsip dasar pengabdian.
Persoalan struktur kepartaian itu menjadi.
Struktur yang menjadi bagian penting dari pengabdian itu.
Jadi gubernur itu tidak selalu paralel dengan jumlah kursi yang ada di.
DPRD dari sebuah partai.
Masih bagus Partai Golkar barangkali hari ini memiliki satu pasangan.
Ada juga kan orang yang tidak memiliki kader partai.
Mencalonkan orang lain.
Kan nggak ada problem bagi Partai Golkar tentang itu.
Sejak awal itu saya memposisikan diri tidak terlalu.
Penting bagi saya persoalan struktur jabatan.
Tetapi yang paling penting bagi saya adalah.

Itu di mana pun untuk memberikan yang terbaik bagi masyarakat.
Nah, untuk masalah struktur jabatan ini, apakah sudah ada pembicaraan ini, Kang Deddy Mizwar dan Kang Deddy Mulyadi?
Ini kira-kira pembagian tugasnya nanti seperti apa dalam masa kampanye dan dalam masa pemerintahan.
Karena kan banyak juga omongan miring misalnya wakil gubernur itu ya kerjanya hanya mendampingi gubernur.
Misalnya gitu, atau menggantikan gubernur di saat-saat tertentu gitu.
Gimana, ada pembagian tugas yang sudah dibicarakan belum?
Yang pertama kalau bicara persoalan kampanye kami sudah membagi tugas.
Wilayah mana bagian Pak Deddy Mizwar, wilayah mana bagian saya.
Perkotaan bagian Pak Deddy Mizwar, pedesaan bagian saya. Itu sudah menjadi bagian-bagiannya.
Karena saya terlahir dari desa dan saya berpengalaman menjadi bupati memimpin para kepala desa.
Terus yang kedua adalah persoalan pembagian kewenangan itu kan sudah diatur dalam undang-undang.
Jadi tidak ada problem lagi tentang itu semua.
Kemudian apakah seorang wakil itu tidak punya pekerjaan?

5 tahun saya banyak melakukan perubahan juga di Purwakarta.
Dan perubahan itu terasa sampai hari ini.
Jadi memang hanya menuruti undang-undang. Yang penting adalah
Tapi ya belum ada kesepakatan yang lebih real, misalnya Kang Deddy Mulyadi memegang bidang-bidang ini misalnya.
Atau bidang apa gitu kemudian sehingga bisa lebih efektif gitu pemerintahannya gitu.
Kang Deddy Miswar mungkin bisa menjawab.
Sudah ada di undang-undang itu diatur mana bagian gubernur.
Mana bagian wakil gubernur gitu.
Tinggal persoalannya adalah mampu kita mengoptimalkan seluruh potensi yang diberikan pada kita.
Saya mau tanya, apa sih yang membuat pasangan 2D ini punya chemistry yang akhirnya kemudian rasanya jadi sangat cocok kalau kita lihat berdua ini di layar?
Jadi komunikasi kami berdua ini bukan cuma baru beberapa minggu belakangan.
Saya juga sering ke Purwakarta, beberapa event di sana.
Kita ngobrol, dan saya kira makin lama kita makin bisa saling memahami dan juga ada muncul yang penting adalah saling percaya dalam bekerja.
Sinergi ini yang harus kita bangun.
Sehingga betul-betul jadi sebuah kekuatan, bukan satu ke kanan, satu ke kiri.
Tapi bersama-sama maju sesuai dengan fungsi dan tugasnya masing-masing.
Jangan sampai baru dua langkah sudah berantem dan bubar.
jangan sampai baru dua langkah sudah berantem dan bubar
Semuanya kan? Karena masing-masing sempat ke kiri.
Karena itulah kita sepakati visi misi kita seperti apa dan itu jadi goal kita.
Kang Deddy, ini yang mau saya tanya terkait dengan netralitas aparatur sipil negara misalnya.
Kalau kita lihat ini kan yang mau maju ini ada wakil gubernur sekarang, kemudian ada Bupati Purwakarta, nanti ada wali kota Bandung, ada mantan Kapolda Jawa Barat gitu.
Bagaimana menjamin bahwa atau harapan Anda paling tidak dan juga jaminan Anda bahwa memang aparatur sipil di
Bahwa Anda saat ini memang betul-betul netral dalam pilkada serentak 2018 nanti, Kang.
Yang pertama, aparatur sipil itu sebenarnya tidak netral karena di bilik suara dia memilih.
Tetapi yang dilarang itu adalah menggunakan seluruh perangkat jabatannya untuk memberikan dukungan pada calon tertentu.
Berkampanye, mempengaruhi orang lain, menggunakan jabatan dan kewenangannya.
Jadi kalau bicara netral sebenarnya ASN itu tidak netral karena diberikan ruang untuk memilih.
Nah, kemudian kita kan sudah pengalaman lah dalam proses berdemokrasi ini, bukan hanya baru sekarang.
Sudah teruji para ASN ini bisa menjalankan fungsi dan perannya dengan baik.
Netralitasnya pasti terjaga.
Jadi memang tidak ada kekhawatiran termasuk calon lain juga memanfaatkan hal yang sama untuk apa namanya penggiringan atau misalnya memanfaatkan PNS gitu.
Nggak ada kekhawatiran ya Kang ya? Semua bakal berjalan lancar.
Nggak ada, kita kan hidup ini sudah saling percaya lama.
Seiring dengan demokrasi kita sudah.
sering dengan demokrasi kita sudah memahami bagaimana kultur demokrasi di kita berjalan dengan efektif
Jadi masyarakat juga bisa mengawal proses demokrasi ini dari awal sampai akhir.
Itu dilindungi undang-undang.
Jadi kalau ada ASN yang melakukan penyimpangan dengan kekuasaannya, pengaruhnya, mempengaruhi audiens, itu juga bisa dilaporkan.
Saya kira masyarakat memiliki kewenangan juga untuk itu.
Ini kalau kita tahu kan pasangan double D ini atau duet D ini kan di.
Diusung oleh Partai Demokrat dan Partai Golkar.
Apakah ada kabar-kabar baru ini Kang jelang pendaftaran, ada partai-partai lain yang sudah mulai mendekat lagi gitu berkomunikasi?
Misalnya kalau kita lihat ini kan dinamikanya juga terus berubah.
Ada bocoran sedikit nggak Kang untuk kita kita nih?
Pak Deddy Mizwar sudah bertemu dengan Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Barangkali akan menjelaskan.
Ya, saya kira komunikasi dengan berbagai partai yang belum memutuskan berkoalisi dengan.
Yang mana kita selalu komunikasi.
Dan nanti pada akhirnya mereka sendiri akan memutuskan.
Yang penting kita tetap berkomunikasi dan melihat berbagai kemungkinan koalisi yang ada.
Dan juga saling menguntungkan antar partai-partai koalisi tadi.
Saya kira itu pertimbangannya.
Jadi Partai Amanat Nasional masih ada kemungkinan nih Kang Deddy untuk bisa bergabung dalam koalisi Demokrat dan Golkar ini.
Karena kemarin bertemu dengan Pak Zul.
Dikatakan dia belum memutuskan.
PAN belum memutuskan berkoalisi dengan siapa.
Di Pilkada Jawa Barat.
Ini khususnya Pilgub Jawa Barat.
Nanti kemudian tagline atau mungkin ciri khas apa yang akan dimunculkan oleh pasangan ini dalam memasuki masa kampanye.
Dalam political marketing itu kan positioning dan diferensiasi menjadi sangat penting supaya masyarakat bisa gampang memilih.
Ini apakah sudah dibahas, sudah dirancang atau memang nanti mengalir saja?
Seperti apa nih? Dua.
Ini baru semalam kita bahas.
Saya yang bahas, nanti saya akan konfirmasikan ke Kang Deddy ya.
Bagaimana kita cara mensosialisasi dengan efektif.
Dan tagline seperti apa yang menurut kami berdua nanti.
Atau juga dan tim itu bisa lebih efektif disampaikan kepada masyarakat.
Kang Deddy Miswar yang terakhir.
Spiritnya adalah bahwa kami memiliki semangat untuk memuliakan seluruh warga Jawa Barat.
Di kota maupun di desa, di pantai maupun di gunung.
Kang Deddy Miswar yang terakhir dari saya.
Ini kan yang cukup menghebohkan beberapa hari yang lalu ketika beredar kontrak politik Anda dengan Demokrat.
Bahwa Anda nanti diminta untuk memenangkan calon presiden dari Partai Demokrat ini jika nanti menang sebagai gubernur terpilih.
Apakah hal ini akan tetap Anda lakukan meskipun nanti pilihannya berbeda dengan capres Golkar yang ada di samping Anda itu?
Ya nanti dilihat lah.
Saya udah nggak mau ngomongin ini sebetulnya.
Ini hal yang sangat wajar.
Lihat pasal 4 ya, bagaimana juga arahan partai koalisi kan.
Dia tidak berdiri sendiri.
Arahan partai koalisi juga harus menjadi pertimbangan.
Bukan koalisi di gubernur saja.
Nanti di pilpres koalisinya.
Kita nanti lihat bagaimana perkembangannya.
Selamat sekali lagi untuk Anda yang sudah resmi dicalonkan oleh Partai Golkar.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
oke terima kasih
Salam untuk semuanya.
Mohon doa restu seluruh masyarakat Jawa Barat.
Itu tadi wawancara saya dengan bakal calon gubernur dan wakil gubernur yang diusung oleh Partai Golkar dan Partai Demokrat.